Warga antusias mencairkan dan menggunakan dana kartu Jakarta Pintar menjelang
Tahun ajaran baru. Pasar Kebayoran Lama, Jakarta Selatan menjadi salah satu tempat yang ramai.
Dikunjungi orang tua siswa untuk berbelanja perlengkapan sekolah. Tahun ajaran baru sudah
Di depan mata, banyak siswa dan orang tua disibukkan dengan berbelanja perlengkapan sekolah. Mereka
Berbelanja dengan menggunakan kartu Jakarta Pintar. Salah satunya Eka, sebagai orang tua yang memiliki
Anak usia sekolah, Eka sangat merasakan manfaat kartu Jakarta Pintar dan sadar betul peruntukannya.
Bu Eka, ini kan persiapan mau masuk sekolah. Apa aja yang Ibu Eka belanjain, Bu? Biasa peralatan alat.
Tulis, baju seragam, sepatu gitu deh, Mas. Pakai KJP dong berarti. Iya, alhamdulillah pakai KJP, dapat KJP.
Anaknya. Berapa, Bu, cairnya KJP?
Kurang tahu ya, kita cuma beli seragam, beli alat tulis gitu doang sih. Kayaknya kalau SMK kayaknya.
Kemarin keluar 200 ya. Yang kemarin yang THR kayaknya berapa ya? 1 juta apa ya kalau nggak.
Salah ya. Sebelum Lebaran udah keluar dulu. Udah keluar kayaknya, udah keluar dicek sama anak tuh. Jadi.
Buat beli peralatan seragam sekolah. Berarti belinya buat keperluan anak semua? Iyalah Mas, kalau kita mah.
Insya Allah kan rezeki buat makan mah ada. Ini yang penting buat anak aja berdua nih.
Pasar Kebayoran Lama, Jakarta Selatan menjadi salah satu tempat yang dipadati mereka yang berburu.
KJP daripada cash. Iya, lebih banyak KJP-nya gitu. Katanya sudah mulai belanja itu dengan KJP sebelum Lebaran.
Itu, Bu, sampai sekarang? Iya, 4 hari mau Lebaran kan turun tuh KJP. Jadi yang mau Lebaran gitu kebanyakan.
Belanjanya baju seragam sekolah.
Dari 4 hari sebelum Lebaran, Bu, sampai sekarang berapa pendapatan yang diperoleh dari KJP ini?
KJP gede loh, lumayan sih.
Di atas 10-an bisa satu ini ya, satu hari ya.
Dana Kartu Jakarta Pintar periode Januari hingga Juni 2017 telah cair.
Dan dapat digunakan untuk keperluan rutin maupun berkala pendidikan anak sekolah.
Sesuai Peraturan Gubernur Nomor 174 Tahun 2015.
Sebagaimana direvisi pada Pergub nomor 141 tahun 2000.
Kartu Jakarta Pintar merupakan program strategis untuk memberikan akses.
Bagi masyarakat tidak mampu untuk mengenyam pendidikan.
Mulai dari tingkat SD sampai dengan SMA.
KJP dibiayai penuh oleh APBD DKI Jakarta.
Dan diharapkan tidak disalahgunakan oleh para orang tua.
Untuk membeli kebutuhan lain selain kebutuhan pendidikan anak.
Arman Helmi, Jakarta.